Putri, 10 warga negara Indonesia memang sebelumnya disandera oleh kelompok teroris Filipina Abu Sayyaf.
Dan keluarga para sandera berharap seluruh WNI atau anggota keluarga mereka bisa segera dibebaskan dalam keadaan selamat.
Keluarga Wendy Rahadian, 29 tahun, salah satu anak buah kapal yang disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Berharap pemerintah bersedia membayar tebusan 14,2 miliar rupiah untuk pembebasan 11 awak dan satu kapten kapal.
Sementara itu keluarga Suryanto yang dikabarkan menjadi salah satu korban dari 10 awak kapal yang dibajak dan disandera kelompok Abu Sayyaf.
Masih menunggu kejelasan informasi dari perusahaan.
Sama halnya dengan keluarga Renaldi dari Makassar.
Keluarga korban ini tampak sedih.
Dan hanya bisa menunjukkan foto-foto Renaldi saat sedang berlayar di atas kapal.
Mereka hanya bisa memantau perkembangan keluarganya dari siaran televisi.
Keluarga Renaldi akhirnya dikunjungi Wali Kota Makassar, Muhammad Ramdhani.
Dhani langsung menyampaikan agar keluarga tetap berpikir positif dan percaya.
Kalau keluarga dan pemerintah terkait akan berusaha melakukan segala macam upaya.
Agar Renaldi bersama 9 orang WNI lainnya bisa dibebaskan.